Bagus banget ya.
Sekarang sudah mulai akrab banget sama mamahku.
Ya, izin dulu sama Bu Dewi ya.
Kok dia masih di sini?
Kan udah aku pecat.
Ini kan lagi sama Abi.
Iya, ntar. Iya, ntar pangeran kecil.
Orang lain yang menjadi korban kamu.
Kamu mulai nantangin aku.
Enggak, aku gak nantangin kamu sama sekali.
Itu cuma ada di pikiran kamu aja seperti itu.
Entah mungkin apa kamu merasa kamu.
Tidak percaya diri.
Dengan diri kamu.
Sehingga kamu merasa kalau orang lain itu semua.
Menantang kamu dan membenci kamu.
Padahal itu semua nggak benar.
Kembali ke jalan yang benar, Nis.
Sebelum kamu tersesat lebih jauh.
Aku mau permisi dulu.
Mau ganti baju.
kau juga bawa
Pak Dokter Fahri ke mana sih, Bu?
Handphonenya nggak aktif dari kemarin.
Bu? Apa ada jadwal operasi ya? Kecelakaan, Bang. Di rumah sakit.
Abi jangan dikasih tahu dulu ya. Saya belum siap jelasinnya.
Aduh, Pak Dokter.
Kamu tetap kerja dulu aja. Biar nanti saya yang ngurus.
Halo Pak, iya gimana? Udah ada update soal firman hukum aku?
Sudah, Ibu Reva, semua berkas Ibu sudah selesai.
Perkiraan saya dalam waktu 3 hari lagi, Ibu sudah bisa menduduki kursi direksi.
Oke, makasih ya, Pak. Aku akan mempersiapkan diri aku.
Nanti tolong kabarin kondisi Mas Fahri di nomor telepon saya ya.
Saya titip nomor telepon saya di resepsionis.
Bu, Ibu kenapa?
Bu, tadi Bu Retno nanyain Ibu terus.
Oh ya, ada apa memangnya, Bi?
Bibi juga nggak tahu, Bu. Ah, Ibu sebaiknya langsung nemuin Bu Retno di kamar.
Bibi tinggal dulu ya, Bu.
Yang lagi lewat. Kok Abi bisa tahu, Bi? Ah, kan cita-cita aku pengen jadi dokter.
Sembuhin orang sakit.
Kayak Om Dokter Fahri itu ya?
Nah, itu tahu kayak Om Dokter Fahri.
Om Oding tahu nggak?
Om Dokter Fahri ke mana?
Soalnya Abi udah lama gak ketemu sama Om Dokter Fahri.
Iyalah, orang Om Dokter Fahrinya.
Lagi di rumah sakit, habis kecelakaan.
Nisa udah balik ke rumah.
Kenapa Mama?
Takut.
Nisa udah bebas.
Gak usah takut.
Ya, Mama tenang.
Aja.
Pokoknya Dewi pasti akan jagain Mama.
Bagus banget ya. Sekarang sudah mulai akrab banget sama mamahku. Ya, izin dulu sama Bu Dewi ya.
Oding, kok dia masih di sini? Kan udah aku pecat.
Abi, Cherry. Cherry kan lagi sama Abi. Ya ntar, iya, ntar.
Iya, ntar pangeran kecil ntar. Om Odingnya izin dulu sama Bu Dewi.
Aku sakit, Tante. Iya. Abi, Abi, Abi, Abi sabar.
Abi sabar, Abi. Sus, maaf Sus, kami mau menjenguk pasien, Dokter Fahri.
Busuknya sudah habis. Abi pengen ketemu om dokter. Sus, bolehin aja deh, Sus.
Kesianan nih anak pengen banget ketemu Dokter Fahri.
Ya sudah, kalau begitu boleh.
Melihatnya dari luar ruangan saja.
Silahkan kaca yang sebelah sana.
oh sebelah sana
Iya.
Iya.